Polres Metro Jakarta Timur dan Polsek Metro Matraman masih menyelidiki penyebab kebakaran yang merenggut 10 korban jiwa di Jalan Pisangan Baru 3 Matraman, Jakarta Timur.
Kebakaran memang sering terjadi di permukiman padat penduduk.
Dan untuk mengelaborasinya kami telah terhubung melalui sambungan Zoom dengan pengamat tata kota dari Universitas Trisakti, Yayat Supriyatna.
Selamat sore Pak Yayat.
Selamat sore Mas Ferdi.
Ya Pak ya, terima kasih sudah bergabung dengan kita sore ini.
Pak Yayat, langsung saja Pak kita elaborasi lebih lanjut berkaca pada kasus yang terjadi di Pisangan Baru ini.
Ada 10 korban jiwa akibat kebakaran ini.
Kita tahu Pak, pembahasan soal kebakaran di permukiman padat penduduk ini bukan kali ini terjadi.
Tapi kemudian kita ingin memastikan lagi.
Apa sebenarnya apa namanya yang menjadi penyebab sehingga hal-hal seperti ini itu tidak.
Tidak berubah dari dulu, ini masih potensi kebakarannya masih tinggi.
Ya, pertama kita prihatin dulu atas adanya korban jiwa dari akibat kebakaran ini.
Harus diakui sebab utama itu karena begitu padatnya jumlah penduduk hingga pemukiman itu demikian padat dan rapat.
Kita lihat Jakarta ini dalam jarak 1 km persegi itu rata-rata ada kepadatan yang sampai 16.000 jiwa.
Bahkan sampai 20 ribu jiwa.
Jadi bisa dikategorikan dalam lingkungan seperti itu ada 3.000 KK saja.
Itu membuat sudah tidak ada jarak lagi.
Apalagi rumah-rumah yang dibuat dua lantai.
Karena rata-rata pada lantai kedua itu bahannya adalah bahan yang mudah terbakar.
Karena biasanya rumah yang demikian padat sulit melakukan pengecoran.
Yang kedua yang menjadi penyebab harus diakui kita semakin lama semakin
Namanya ganggang kebakaran.
Jadi kalau dulu ada namanya gang kebakaran, itu jaraknya 1 sampai 1,5 meter atau 2 meter lah.
Untuk apa? Evakuasi jika terjadi kebakaran.
Sekarang karena kebutuhan rumah semakin tinggi, kepadatan semakin tinggi, otomatis ruang-ruang yang tersisa itu makin hilang.
Karena setiap orang selalu memaksimalkan tanahnya untuk dimanfaatkan menjadi tempat tinggal.
Yang ketiga, ini yang menjadi persoalan.
Ini kan rumah kos-kosan.
Otomatis mungkin dalam teknis pemasangan instalasi listriknya, rumah-rumah lainnya, biasanya sistem pengamannya sangat terbatas.
Apalagi kalau misalnya ada penyambungan atau penambahan yang tidak memakai pengaman.
Misalnya kalau ada pengamannya, ada NCB, kalau misalnya sesuai, otomatis akan mati dia.
Nah, sekarang menjadi pertanyaannya.
Kalau penyebabnya adalah listrik, perlu dicek kembali ini ke rumah-rumah yang ada di sekitarnya atau kawasan lainnya.
Apakah pengamanan itu sudah betul betul dijalankan atau tidak.
Karena peristiwa ini akan terus terulang dan terulang.
Ingat, di Jakarta itu dalam setahun bisa 1.000 kali terjadi kebakaran.
Berarti rata-rata pada saatnya musim kemarau itu misalnya bisa sehari 3 kali atau 4 kali.
Ini memang sangat memprihatinkan bagi kita.
Oke, Pak Yayat, artinya kemudian catatannya ada pada soal
Tata kelola begitu yang belum optimal begitu, bagaimana menata sebuah permukiman.
Sehingga kemudian ada hal hal yang harus disepakati soal gang kebakaran tadi yang Anda katakan.
Idealnya berapa sih kondisinya di berapa angka?
Kalau per kilometernya. Kalau misalnya batasan kepadatan rendah, itu dalam itu minimal ada 4.000 sampai 5.000 jiwa.
Artinya kita bisa berharap rata-rata bisa sampai 200 rumah.
Tapi dengan kondisi Jakarta yang seperti ini, memang disarankan baiknya pemukiman padat itu.
Dirubah, diganti menjadi rumah susun.
Bisa rumah susun milik atau rumah susun sewa.
Karena dengan rumah susun, minimal kita bisa menghindari kemungkinan potensi kebakaran.
Karena apa? Rumah susun itu kan dibangun dengan standar teknis yang aman.
Instalasi listriknya juga aman.
Kemudian bahannya juga bahan yang bebas dari potensi.
Mudah terbakar.
Karena bukan dari bahan bahan yang mudah terbakar.
Pengaturan barang, pengaturan orang akan lebih tertib.
Kemudian ruang evakuasi untuk jalan.
Biasanya kalau rumah susun itu pasti akan dimaksimalkan dengan.
Ada lagi misalnya untuk ruang-ruang evakuasi kalau terjadi kebakaran.
Nah, kondisi Jakarta, apalagi Jakarta Pusat, itu tingkat kepadatannya luar biasa.
Kalau lihat peristiwa rumah yang berada di pojok, dan di dalamnya ada 5 pintu.
Kontrakan ini luar biasa.
Apalagi kalau satu kontrakan itu bisa berisi 3 sampai 4 orang.
Nah, yang menjadi hatian kita adalah peristiwa kebakaran di malam hari.
Ya, kondisi gelap, kemudian panik, kemudian ada ancaman api yang demikian besar.
Itu membuat orang mudah panik ya, stres gitu.
Sehingga dalam upaya pertolongan itu agak sulit dilakukan.
Nah, yang lain yang memang kalau peristiwa di tempat lainnya bisa.
Kalau terjadi kebakaran, fungsi gang kebakaran itu sebetulnya bisa membantu evakuasi.
Tetapi dalam prakteknya justru jalan itu dipergunakan untuk menyimpan barang gitu.
Jadi yang kebakaran itu menaruh barang di ruang evakuasinya.
Kita mobilitasnya agak terganggu karena antara yang menyelamatkan barang dengan upaya pemadaman.
Dan yang menarik lagi adalah jarak tempat mobil pemadam untuk masuk ke dalam gang itu kadang-kadang terlalu jauh.
Sehingga ada penyambungan penyambungan.
Yang perlukan proses teknis.
Nah, sekarang kita berharap di pemukiman padat, hidran air kalau ada sangat membantu.
Tetapi sekali lagi ini sangat tergantung kerjasama antara PDAM, unit pelaksana teknisnya.
Dinas Pemadam Kebakaran, Dinas Pemukiman, Dinas PU untuk memetakan di Jakarta ini.
Wilayah yang paling rawan dengan kebakaran, kemudian ada instalasi untuk pencegahan.
Kalau disarankan, kalau menurut saya,
Yang paling penting adalah preventifnya.
Jadi kalau ada orang ingin menambah rumah, membuat kontrakan, kos-kosan.
Ingatkanlah terlebih dahulu, hati-hati dengan pemasangan instalasi listriknya.
Mohon dimaklumin, pemakaian listrik di kita ini sudah rata-rata 24 jam.
Karena apa? Misalnya untuk kebutuhan kebutuhan pribadi maupun kebutuhan lainnya.
Oke, Anda tidak melihat begitu ada aspek mitigasi yang berjalan begitu atau begitu-begitu saja dari dulu sebagai langkah preventif?
Kan kita ingat dulu untuk mengantisipasi ataupun juga untuk mengakal.
Kebakaran yang terjadi di gang-gang kecil ada pemadam kebakaran yang menggunakan motor begitu.
Tapi kemudian kita tidak melihat lagi hal hal tersebut berlangsung.
Ini apa yang harus dibenahi soal evaluasinya, Pak Yayat?
Ya, pertama, pemukiman informal itu sangat sulit untuk diatasi atau ditata ulang.
Satu, kebutuhan lahan, kebutuhan tanah begitu mendesak.
Kemungkinan terbesar adalah kepadatan penduduk ini menuntut penyediaan rumah.
Sementara harga rumah di Jakarta itu sangat tinggi.
Sehingga orang selalu memaksimalkan rumah yang ada untuk ditambah, diperlebar, ditingkatkan.
Nah, yang menjadi masalah adalah ketika melakukan pembangunan ini.
Kaidah-kaidah keselamatan pembangunan itu kurang diperhatikan.
Karena mungkin satu, mungkin bangunannya tidak ada izin, tidak ada yang mengawasi, tidak ada yang mengingatkan.
Karena apa? Rata-rata rumah swadaya.
Cuma dibangun gitu ya.
Dengan kemampuan ekonominya.
Begitu kita melihat pemukiman pemukiman padat.
Pelan pelan pelan lama lama betul betul tidak terbentuk secara terstruktur lebih aman gitu ya.
Nah, ini penyebab utama karena apa?
Penduduk terus bertambah.
Kebutuhan ekonomi meningkat.
Rumah kadang-kadang menjadi tempat usaha.
Contohnya misalnya rumah yang difungsikan untuk tempat kontrakan atau kos-kosan.
Nah, memang yang perlu kita catat.
Antara rasa memiliki mengawasi antara yang pemilik rumah dengan pengontrak.
Itu kadang-kadang ada persoalan kontrak, mungkin persoalan keselamatan itu bagaimana pemilik rumah ya kan.
Nah, di sini kita perlu sama-sama mengingatkan.
Setiap yang mengontrak, yang tinggal dalam rumah.
Perhatikanlah, pastilah, ingatkanlah.
Karena potensi kebakaran bisa terjadi.
Nah, catatan penting yang paling menarik adalah.
Fungsi RT dan RW.
Papan peringatan lah.
Di situ. Hati-hati bahaya kebakaran.
Nah, bahaya kebakaran itu bisa membuat orang.
Beda dengan banjir.
Kalau banjir, aset mungkin terjaga.
Tapi kalau kebakaran.
Atau bahkan tidak punya apa-apa lagi.
Pak Yaya, terakhir apa yang bisa dijadikan solusi jangka pendek begitu?
Dengan kondisi dan situasi yang sudah seperti ini.
Apakah Anda punya sesuatu yang bisa disampaikan?
Mungkin kepada masyarakat yang ingin mengontrak begitu.
Apa yang perlu
Dipastikan agar kemudian kondisi kondisi seperti tadi.
Atau preventif terhadap kebakaran ini tidak terjadi?
Rumah yang sudah terbakar.
Atau kawasan yang sudah terbakar.
Ketika akan dibangun.
Baiknya dikonsultasikan dengan pemerintah.
Atau dengan dinas permukiman.
Untuk tidak menggunakan bahan bahan yang mudah terbakar.
Minimal dibantu untuk penyediaan bahan utamanya.
Cuma kan tidak punya modal. Nah,
Dia membangun dengan keswadayaannya sendiri.
Kemampuan yang dia yang sangat terbatas.
Nah, di sinilah ketika rumah tumbuh.
Kadang-kadang mengulang kembali peristiwa yang lama.
Standar rumahnya dari aman.
Kalau itu memang misalnya tanah negara.
Bisa nggak tanah tersebut dimanfaatkan?
Dikembangkan menjadi rumah susun sewa.
Nah, di sini lebih baik bagi kita.
Apalagi kan ini ada yang ngontrak dan sebagainya.
Bisa saja yang kontrak pindah ke rumah susun sewa.
Dengan tarif yang tidak jauh berbeda.
Itu bisa membantu aspek keselamatan penghuni.
Dan pengamanan lainnya.
Jadi kalau saran saya kepada pemerintah daerah,
Ada bagusnya kita secara pelan tapi pasti.
Mulai menata ulang kawasan kumuh ini.
Dengan upaya penataan kampung yang lebih tertata.
Dan kebetulan kan Pemprov DKI punya.
Untuk merevitalisasi kawasan kawasan kumuh.
Untuk ditata ulang.
Seperti contoh misalnya kasus kampung akwarium.
Tata ulang menjadi rumah susun.
Demikian juga untuk lokasi-lokasi bekas kebakaran.
Memang harus ada kerjasama antara pemilik tanah,
bantuan yang akan diberikan oleh pemerintah daerah.
Atau pemerintah pusat.
Ingatkan oleh kita bahwa kebakaran itu bisa terjadi kapan pun.
Pagi, mau siang, mau malam.
Kedua, dampaknya adalah hilangnya investasi dan jiwa kita.
Oke, baik Pak Yayat.
Mudah-mudahan sarannya bisa didengar oleh pemerintah Provinsi DKI Jakarta.
Sehingga kemudian bisa secara bertahap agar.
Tidak ada kerugian yang lebih besar.
Dan yang paling penting tidak ada lagi korban jiwa.
Dari peristiwa peristiwa seperti ini.
Terima kasih Yayat Supriyatna sudah bergabung dengan kita sore ini.